Sejumlah mahasiswa dari Universitas Bung Karno langsung merebut ember yang berisi air.
Yang digunakan petugas kepolisian untuk memadamkan api.
Kericuan pun tak terhindarkan lantaran massa tetap mencoba melakukan aksi.
Sementara petugas meminta massa untuk membubarkan diri.
Petugas yang sempat memegang beberapa orang diduga provokator.
Membuat massa semakin bereaksi.
Aksi ini dilakukan mahasiswa sebagai bentuk menyampaikan aspirasinya kepada pemerintah.
Untuk segera menyelesaikan kasus HAM bertepatan dengan Hari HAM Sedunia.
Kami dari Universitas Bung Karno mewakili rekan-rekan mahasiswa untuk menyampaikan aspirasi kami.
Untuk bagaimana pemerintah saat ini yang belum menyelesaikan beberapa kasus HAM.
Baik itu penembakan terhadap aktivis, kemudian banyak kasus-kasus pelanggaran HAM yang belum dituntaskan.
Tiba-tiba saat kami melakukan atau menyampaikan aspirasi kami.
Pihak keamanan Bapak polisi, mungkin mereka tidak salah juga.
Tapi ada salah satu tindakan sehingga terjadi bentrok lah sedikit.
Di sini kami mau sampaikan kepada Bapak, ke pihak kepolisian.
Tolong kiranya mereka mengayomi dan melayani kita.
Demo puluhan mahasiswa Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Sidoarjo.
Yang menolak adanya pengeboran oleh PT Minarak Lapindo Jaya di Sidoarjo sempat ricuh.
Aksi demo mahasiswa ini diwarnai saling dorong dengan petugas keamanan.
Hingga menaiki dan mendorong pintu kantor Bupati Sidoarjo.
Para mahasiswa ini geram tak segera bertemu Bupati Sidoarjo.
Pertama, menolak pengeboran yang dilakukan PT Minara Lapindo.
Dan yang kedua, menolak terjadinya eksploitasi berlebih di Sidoarjo.
Dan yang ketiga, menuntaskan pengembangan dan pemberdayaan masyarakat dengan setimpal.
Dan yang keempat, menuntaskan permasalahan-permasalahan konflik masyarakat sekitar Sidoarjo.
Dan yang kelima, menuntaskan.
Tentunya bencana lumpur Lapindo Sidoarjo yang saat ini belum usai.
Dan yang terakhir, memperketat aturan-aturan eksploitasi.
Khususnya aturan-aturan yang dipegang oleh pemerintah Kabupaten Sidoarjo.
Aksi ini akhirnya dapat diredam oleh petugas.
Dan setelah dapat bertemu langsung dengan Wakil Bupati Sidoarjo,
Tim Liputan CNN Indonesia.